Sudah menghadirkan bagaimana situasi jelang pertandingan final Piala Presiden antara Bali United versus Persija.
Lalu bagaimana situasi terkini di tengah-tengah pertandingan?
Kita akan kembali bergabung bersama rekan saya Erlangga Wisnu Aji di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Angga, apa yang bisa Anda laporkan sekarang, situasi terkini di sana di tengah pertandingan?
Ya Budi, kick off final pertandingan antara Persija Jakarta melawan Bali United berlangsung pukul 8 tadi.
Dan tadi Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan Jakarta ini gemuruh oleh teriakan pendukung dari Persija Jakarta The Jackmania.
Karena Persija Jakarta hingga akhir babak pertama yang baru saja usai ini mampu unggul 2-0 atas Bali United.
Gol pertama Persija dicetak di menit ke-19 oleh
Penyerang andalannya Marco Super Simic melalui tandukan.
Manfaatkan umpan dari Rezaldi Hehanusa.
Dan Marco Simic kembali menggandakan perolehan golnya di injury time babak pertama.
Sekaligus membawa Persija unggul 2-0.
Dengan torehan dua gol ini, Marko Super Simic sekaligus menegaskan sebagai penyerang tersubur di Piala Presiden 2018.
Hingga saat ini Marcus Simic telah mencetak 11 gol.
Atau menyamai rekor dari Christian Gonzalez, penyerang Arema yang musim lalu juga mencetak 11 gol.
Dan mungkin saja Marco Simic masih menang.
Dapat menambah perbendaharaan golnya.
Karena pertandingan baru saja menyelesaikan babak pertama dan masih ada 45 menit babak kedua.
Namun pertandingan belum usai, Budi, masih ada 45 menit babak kedua.
Apakah Bali United dapat mengejar ketinggalannya dan membalikan keadaan?
Masih kita tunggu karena saat ini pertandingan masih memasuki masa jeda.
Dan sebentar lagi, sekitar 15 menit lagi, babak kedua akan segera dimulai, Budi.
Apakah situasi, kalau tadi kita bicara mengenai pertandingan ya Angga ya.
Bagaimana dengan situasi?
Saya lihat tadi ada banyak orang orang atau supporter-supporter yang juga berlarian itu.
Kalau secara umum saya bisa jelaskan memang kondisi di Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan Jakarta ini bisa dibilang cukup kondusif.
Memang tadi sempat ada insiden di pintu Plaza Timur di mana penonton berdesak-desakan dan sempat ada yang jatuh pingsan.
Dan tadi juga sempat di sebelah utara sana juga saya mendengar kabar ada pintu.
Masuk menuju stadion utama Gelora yang jebol oleh penonton.
Namun dan juga tadi sempat saya belum bisa mengkonfirmasi kabar ini.
Tadi sempat ada kabar polisi sempat menembakkan tembakan gas air mata.
Namun ini masih harus kami konfirmasi lagi karena tadi kejadiannya baru saja.
Tapi secara umum kondisi di Stadion Utama Gelora Bung Karno ini bisa dibilang kondusif.
Memang masih ada penonton-penonton yang tidak mendapatkan tiket masih bertahan di luar Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan.
Masih banyak, mungkin saya bisa ribuan supporter masih ada.
Di luar Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Namun mereka juga bisa sedikit mengobati kekecewaannya karena tidak bisa masuk ke area stadion.
Karena panitia sudah mengantisipasi hal ini dengan menyiapkan big screen.
Untuk menonton bersama pertandingan final Piala Presiden.
Dengan menyiapkan dua layar besar yang ditaruh di Plaza Timur dan Plaza Utara di Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan, Jakarta.
Tapi terlepas dari semua itu, mungkin kita berharap bahwa kedua supporter dari kedua kesebelasan yang bertanding malam ini.
Dapat bersikap dewasa dan menjaga.
Stadion Utama Gelora Bung Karno ini tetap aman, tetap utuh.
Tidak ada mengalami kerusakan apa pun.
Karena seperti kita ketahui bahwa Stadion GBK ini nanti akan juga akan dipakai untuk pagelaran yang lebih besar.
Yaitu bulan Agustus Asian Games.
Dan juga kalau sebagai pendukung Persija mereka mestinya juga berhitung.
Bahwa mereka minggu depan juga akan kembali bertanding di stadion ini dalam laga Piala AFC.
Sehingga apabila mereka melakukan perbuatan-perbuatan yang merugikan, yang merusak Stadion GBK.
Ini juga dapat merugikan klub mereka sendiri.
Dengan mungkin berbuntut tidak diizinkannya Persija.
Dapat bermain di stadion kebanggaan Indonesia, kebanggaan warga Jakarta ini, Budi.
Baik, terima kasih sekali lagi Erlangga Wisnu Aji atas laporan Anda.
Di tengah pertandingan saya ucapkan juga selamat menonton sisa pertandingan malam hari ini, Angga.
Terima kasih itu tadi.
Rekan saya Erlangga Wisnuaji yang melaporkan dari Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.